Dengan didampingi Kepala Badan Intelijen Negara Sutiyoso, Samadikun tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur pukul 9.30 Kamis malam.
Samadikun adalah terpidana yang dihukum 4 tahun penjara atas perkara penyalahgunaan dana BLBI yang merugikan negara 169 miliar.
Ia adalah mantan komisaris PT Bank Modern ini kabur saat hendak dieksekusi pada Mei 2013.
Usai mendarat, Samadikun langsung diterima oleh Jaksa Agung HM Prasetyo dan dibawa ke kantor Kejaksaan Agung sebelum ditahan di Lapas Salemba, Jakarta Pusat.
Perburuan terhadap para terpidana koruptor ini akan terus kita lanjutkan.
Saat ini masih 28 orang yang harus kita cari.
Jadi saya persilahkan mereka terus bersembunyi.
Dan saya terus akan memburunya.
Nah, oleh karena itu saya kira bagi mereka yang masih di luar, alangkah baiknya dan lebih terhormat apabila mereka menyerahkan diri.
Tadi yang bersangkutan sempat bicara kepada saya, menyatakan minta maaf karena selama ini sudah merepotkan pemerintah Indonesia dan merepotkan aparat penegak hukum Indonesia.
Saya tentunya mensyukuri kejadian malam hari ini.
Jadi berikutnya tentunya tidak ada yang nanya tentang bagaimana kelanjutannya.
Setelah nantinya kita lakukan wawancara dan verifikasi, akan segera kita bawa ke lembaga pemasyarakatan.
Dan untuk sementara kita tentukan nantinya akan di Salemba.